Iya, tapi harus yang enak ya.
Karena kasihan Bu Nawang lagi sedih.
Ternyata benar dugaanku selama ini.
Kamu yang kasih tumpangan buat Nawang di rumah kamu, kan?
Berarti secara nggak langsung Pak Regar itu dukung kalau pangeran deket sama Putri, ya kan?
Eh, shh, listen, listen, listen.
Lo gak usah marahin Citra, biar gue aja yang jelasin.
Kalau gue tuh sama Citra sebenarnya.
Lo bisa diem gak sih?
Ya gak bisa lah, gue juga kan maunya kalau kita.
gue berdua pacaran ya
Tahu.
Oh, ada yang mendadak izin pulang karena anaknya sakit.
Oh iya Pak, baik. Saya akan ke sana sekarang ya Pak.
Emang dasar lo itu labil ya, usus goreng.
Gue bilang apa? Kita itu ditakdirkan untuk selalu bersatu.
Ya, Putri udah mau cabut. Ntar kalau jadi apa-apa sama mereka berdua gimana?
Bener juga kata lo. Yaudah, lanjutin mesra-mesranya.
Nih Citra, gue kasih tahu sama lo, emangnya kenapa kalau dia tahu kalau kita pacaran?
Nih, lagian juga si Rizky udah pernah kirim foto kita berdua kan?
Apalagi yang harus ditutupin?
Ya belum waktunya lah.
Lagian gue gak mau sampai Rizky tuh mikir-mikir yang enggak-enggak tentang gue, Putri, sama dia.
Ntar kalau misalnya dia mikir yang macam-macam gimana?
Tapi Cit masalah. Eh, Cit, Cit.
Pangeran mana sih?
Belum ngeliatin juga.
Terus gak dikejar sama Om Jojo?
Orang larinya cepet banget gitu kok, kayak kucing.
Percuma dong aku ajak Om Jojo ke sini. Useless, you know. Masa kejar pangeran aja gak bisa?
Gimana lagi orang larinya cepet gitu.
Pegangan, usus goreng.
Yaudah buruan tuntun gue.
Mau ngejar pangerannya aja susah banget.
Kita ke mobil, jangan malah bengong.
Bentar ya, Lex, aku terima telepon dari rumah.
Ya udah masak apa aja gak apa-apa.
Asal harus cepat, karena sebentar lagi Bu Nawang datang kayaknya.
Iya, tapi harus yang enak ya. Karena kasihan Bu Nawang lagi sedih.
Ternyata benar dugaanku selama ini.
Kamu yang kasih tumpangan buat Nawang di rumah kamu, kan?
Oh iya udah, masak apa aja nggak apa-apa.
Asal harus cepat, karena sebentar lagi Bu Nawang datang kayaknya.
Tapi harus yang enak ya, karena kasihan Bu Nawang lagi sedih.
Ternyata benar dugaanku selama ini.
Kamu yang kasih tumpangan buat Nawang di rumah kamu, kan?
Aku bisa jelasin ke kamu.
Aku nggak butuh penjelasan dari kamu.
Aku butuh kepastian jawaban dari kamu.
Kita bicarain ini di ruangan kamu ya.

Lolos nih dari si cewek asongan sama
Cepet dari mana? Ini lama banget kali. Gas.
Ini aku lagi ngejar pangeran, oke?
Aku pengen tanya.
Kenapa dia bohongin dedinya?
Bisa seteganya itu.
Pura-pura buta depan dedinya.
Padahal dia tahu dedinya sesayang apa sama dia.
Aku memang butuh pekerjaan.
Untuk menyambung hidupku dan Putri.
Apalagi saat ini tabunganku belum cukup.
Untuk mencari rumah kontrakan.
Tapi aku gak punya pilihan lain.
Selain mengundurkan diri.
Karena aku jadi ngerasa seperti.
Sedang dimanfaatkan Pak Alex.
Hanya demi kepentingan bisnisnya dengan Pak Remon.
Ini ada yang jalan bening.
Memang jodoh gak ke mana.
Badai pasti berlalu.
Puter balik, bro.
Apa aku terima aja ya?
Tawaran kerja dari Pak Remon. Pak Remon.
Tapi Pak Alex pasti.
Pasti berpikir kalau.
Udah tega mengkhianati dia.
klub yang netherlands memerlukan
Nawang.
tapi ter cafeteriasi